Kenapa Tante dorong saya? Tante, saya cuma mau ketemu.
Sama Vino. Nggak ada Vino Vino. Sekarang kamu pergi. Pergi!
Ada apa ribut-ribut? Ada apa? Loh, Mita? Mita? Vino. Kali digendong sama mamahnya dan saya
Sudah berusaha menenanginya, tapi dia tetap nggak mau diam. Eh, dengar ya, kamu itu digaji sama keluarga ini untuk memenuhi
Semua yang kita minta. Cepetan, sekarang kamu bikin bayi itu diam.
Jangan bengong, Sri. Sana. Mama, Mama, Mama, sampai kapan hidup kita nggak bakalan tenang kayak gini?
Sih, Ma? Emang Papa benar-benar mau kalau Vino itu dimasukin di panti asuhan? Ya.
Mau ngomong apa lagi ya? Alasan mama kamu dan Diandra itu cukup kuat. Iya.
Sih, Pa. Tapi emang Papa tega kalau ngedengerin Vino nangis? Gimana kalau ternyata
Dia itu benar anaknya Kak Arvino. Tuhan, tangisan Vino itu kayak dia merindukan.
sampai jumpa di video selanjutnya
Tapi Vino juga nggak mau diam. Iya, Bi, nggak apa-apa, Bi. Udah Vino sayang ya, jangan nangis.
Baik, anak pinter ya. Kamu ganteng kayak papa kamu ya.
Rasa kalau Vino ini benar-benar.
Anaknya Kak Vino.
Punya perasaan itu. Ya. Kok diem? Ma, bayinya mati. Kamu jangan sembarangan loh, Di. Mungkin aja, Ma, dia kecapean nangis.
Mati. Di, kalau ngomong dijaga. Ini kalau benar-benar.
Masuk, keluar, masuk. Kenapa? Udah habis ruangan kamu di luar?

Tante dorong saya, Tante? Saya cuma
Mau ketemu sama Vino. Nggak ada Vino.
Sekarang kamu pergi. Pergi! Satpam! Satpam! Ada apa nih ribut-ribut?

Kamu, Vin. Mama kangen banget sama kamu, sayang. Kalian lihat sendiri kan? Hubungan batin yang sangat kuat antara
Kenapa sih, Ma, perempuan itu harus balik ke rumah ini lagi?
Padahal kan bagus kemarin dia udah kabur, mah.
Mama juga nggak ngerti, Di.
Kalau aja perempuan pembawa sial itu nggak kembali ke sini.
Itu perempuan pasti sengaja deh, Ma.
Kemarin udah sok-sokan kabur.
Aku rasa dia cuma nyusun rencana untuk bisa kembali ke rumah ini lagi.
Dan menarik perhatian semua orang di sini.
Kalau udah begini, susah mau untuk ngusir dia.
Papa nggak akan mungkin kan, Ma, tega untuk ngusir dia.
Apalagi Mama lihat sendiri Vino nggak mau lepas.
Di, rencana kita ini bisa berantakan.
Memang papa kamu tuh pasti udah luluh.
Rencana kita kan membuang bayi itu ke panti asuhan.
Tapi kalau udah seperti ini, gara-gara perempuan pembawa sial itu udah berantakan.
Apa sih yang sudah dilakukan Alia dengan orang suruhannya itu?
Masa ngusir perempuan kayak gini aja nggak becus?
Aku pikir kan dia sudah mati di luar sana, Ma.

Volumenya. Nanti.
Kalau kedengaran sama papa kan jadi masalah.
Udah, masalah ini nanti kita bicarain sama Alia. Oke?
Mita, kalau kamu sayang dengan Vino, kenapa kamu meninggalkan dia?
Emangnya kamu gak kasihan sama anak kamu sendiri?